Fisik yang menguras tenaga, kebiasaan dan kewajiban yang berbeda dibandingkan dengan hari-hari mereka di rumah.
Memasuki hari-hari terakhir di Wisma Sugondo, sebelum mereka mengibarkan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka,
Skuad Capaska yang disebut juga Desa Bahagia ini akan mengikuti sesi renungan jiwa.
Nah, Anda yang pernah mengikuti latihan dasar kepimpinan.
Atau gladi anggota pada saat masa sekolah ya SMP atau SMA zaman dulu.
Pasti ingat nih ada satu sesi di malam hari bernama Renungan Jiwa atau Renungan Malam.
Di situ para peserta biasanya diajak untuk kontemplasi diri tentang apa saja yang sudah.
Atau yang harus di masa depan dilakukan, terutama kepada orang-orang terdekat.
Seperti orang tua khususnya.
Nah, pada malam hari ini di Wisma Sugondo Joyo Puspito,
Para Capaska 2018 juga akan melaksanakan sebuah renungan jiwa bagi mereka.
Dan ini sekaligus untuk mempersiapkan diri secara mental dan juga kejiwaan terhadap atau pada nantinya.
Ketika mereka akan dikukuhkan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo pada tanggal 15 Agustus.
Untuk menjadi Paskibraka 2018 dan bertugas nantinya di Istana Merdeka pada tanggal 17 Agustus 2018.
Proses renungan jiwa ini dilaksanakan di Aula Utama Wisma Sugondo Joyo Puspito pada Senin malam.
13 Agustus 2018.
Jadi sebenarnya intinya renungan jiwa ini adalah memberikan kesempatan untuk para calon paskibraka untuk dia flashback.
Flashback, memahami bagaimana apa yang sudah mereka dapatkan selama ini.
Kemudian mereview kembali perjalanan hidup mereka.
Mulai daripada saat mereka lahir sampai kemudian masa kanak-kanak sampai dengan dewasa.
Dan prosesnya sebenarnya cukup unik.
Karena adik-adik itu nanti akan diberikan waktu untuk merenung dengan membaca satu buah buku.
Yang di dalamnya itu berisi tentang mengingatkan kembali.
Apa saja yang sudah mereka laksanakan selama ini.
Pada saat mereka lahir, apakah mereka pernah nakal.
Apakah mereka pernah punya salah dengan orang tuanya.
Kemudian pada saat dewasa itu diingatkan kembali.
Kamu ini sudah pernah berbuat apa sih untuk negaramu, untuk keluargamu?
Untuk teman-temanmu dan untuk masyarakat. Seperti itu.
Nah, jadi sebelum mereka melaksanakan tugas mulia pengibaran dan penurunan Sang Merah Putih pada tanggal 17.
Mereka diminta lagi.
Untuk seperti membersihkan diri, untuk mengikhlaskan hati dan mencoba berpikir positif bahwa.
Mereka ini punya tugas mulia atau punya tugas yang berat untuk bangsa dan negara ini.
Ke-68 perwakilan provinsi ini dikumpulkan di aula yang telah dimatikan lampunya dan hanya diterangi lilin.
Di samping lilin, diletakkan sebuah buku bertuliskan renungan jiwa.
Buku ini berisi narasi untuk membuat para anggota Paskibraka
Merenungkan hal-hal yang sudah mereka lakukan selama hidup.
Yang sedang mereka lakukan saat ini?
Dan apa yang mereka lihat di masa depan nanti?
Serta hal-hal yang mengingatkan mereka pada orang tua dan kampung halaman.
Mau berubah lebih baik lagi sih.
Ingat banyak sih Kak, terutama ingat orang tua.
Gimana rasanya masih kayak Anda belum bisa banggakan orang tua sampai melihat mereka bahagia.
Alda sangat takut kalau misalnya mama sama bapak Alda udah pergi duluan.
Tapi Allah belum bisa.
Bisa melihat wajah kebanggaan, wajah senang mereka.
Puji di sini baik-baik aja.
Ya, maafin semua kesalahan Fuji yang udah bikin ayah bunda hati.
Yang udah tersakiti.
Kadang dengan semua kata-kata Fuji, perbuatan Fuji.
Kalaupun umur kita sama-sama panjang, Fuji akan bahagiakan ayah bunda.
tidak ada tangan apa itu besar
Utusan ya. Tanda tangan nama utusan provinsi.
Renungan jiwa malam ini juga menjadi saat yang tepat untuk para anak muda ini.
Mengukur apa saja yang harus dilakukan untuk menjadi pribadi baru yang lebih baik.
Bagi orang-orang.
Terdekat dan tersayang, khususnya bagi Republik Indonesia.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pertamanya tuh saya kenal Paskibra itu dimulai dari tingkat SMP, Kak.
Karena di SMP Negeri 1 Seperti Banyak itu sudah ada ekstrakurikuler Paskibra.
Atau ekskul Paskibra.
Hanya untuk sekedar mengibarkan bendera saja saat itu.
Masih belum tahu bagaimana hadap kanan, hadap kiri.
Langkah tegap maju yang baik masih belum terlalu paham.
Karena kita hanya diajarkan untuk pengibaran bendera setiap hari Senin.
Setelah lanjut ke SMA.
Itu baru ada ekskul paskibra yang memang benar-benar paskibra.
Jadi baru di SMA itu baru mengenal bagaimana hadap yang baik.
Langkah tegap maju yang baik, balik kanan yang baik di ekskul Paskibra di SMA.
Di SMA Negeri sendiri, SMA Negeri 1 Sepi Banyak itu.
Kita masuk sekolah, dijaring yang ingin ikut.
Dan juga memiliki potensi untuk menjadi paskibraka.
Itu untuk di tingkat kecamatan dulu.
Samapta atau fisik.
Karena kan di situ kita.
Selain punya fisik yang kuat atau kesehatan yang baik.
Kita juga harus punya mental yang kuat juga.
Karena di situ kan meliputi lari 12 menit.
Setelah itu push up, sit up, shuttle run.
Kalau yang pasti untuk fisik.
Itu setiap pagi dan sore selalu lari.
Memakai waktu 12 menit untuk mengukur sampai mana Genta itu fisiknya.
Sudah dapat berapa kali putaran di lapangan itu.
Kalau reaksinya sih pasti senang semua.
Terus nggak nyangka.
Nggak nyangka bisa jadi paskibraka.
Karena kan setahunya kan Paskibraka nasional itu pasti banyak saingannya.
Tapi ternyata dari semua seleksi.
Akhirnya jadi Paskibraka nasional.
Kalau selain paskibra.
Di sekolah juga.
Ikut ekskul bahasa Indonesia juga.
Ya, ekskul debat.
Debat bahasa Indonesia.
Selain dari Paskibraka sendiri.
Genta juga ikut bela diri Hapkido.
Oh, kalau untuk yang di event selain di Paskibraka itu ada yang namanya Muli Menghanai.
Muli Menghana itu bujang gadisnya Lampung.
Sudah kalau untuk Hapkido.
Merah strip hitam.
Sudah tinggal naik satu lagi hitam.
Kalau yang menyenangkan sih banyak kita kan.
Karena di Desa Bahagia ini kan kita diajarkan sebagai Pak Lurah itu harus berani memimpin.
Berani mengambil resiko, bertanggung jawab.
Tapi dari semua hal yang menurut Genta itu menantang.
Semua itu pasti bisa dilewatin.
Karena di Desa Bahagia ini, di Asrama Sugondo.
Genta juga dibantu sama teman-teman.
Jadi semua pekerjaan itu yang sebelumnya memang terlihat.
Wah, kok sulit ya, wah kok menantang bener ini gitu.
Tapi akhirnya teman-teman juga membantu.
Kita saling kerjasama.
Akhirnya semua tantangan, semua rintangan dapat kita lewatin.
Kalau alasan mau menjadi Pak Lurah itu karena ingin mencoba diri ini.
Bagaimana sih caranya kita tuh memimpin yang baik gitu.
Sudah bisakah kita tuh jadi pemimpin yang baik gitu.
Jadi dari situ kita juga termotivasi untuk menjadi Pak Lurah Desa Bahagia ini.
Sedikit berbeda sih dari bangun paginya.
Karena biasanya kan sudah mau menjelang sholat subuh itu baru bangun.
Tapi kalau di sini kita jam 4 atau kurang bahkan sudah harus bangun.
Sudah harus menyiapkan apa aja yang harus kita siapkan buat latihan.
Terus kalau untuk makan mungkin sama aja kayak di rumah.
Karena di rumah juga terbiasa makan cepat.
Di rumah itu memang udah diajarin untuk mandiri.
Untuk bisa nyuci baju sendiri, nyetrika sendiri.
Bersihin kamar mandi sendiri, tempat tidur sendiri.
Jadi bisa udah terbiasa, udah nggak terlalu kaget kalau yang seperti itu.
Papa, mama, abang sama kakak itu memang dari awal sudah mensupport.
Untuk ikut Paskibraka ini.
Sudah memang memberi, iya betul, sudah memang diberi izin, diberi support supaya bisa jadi paskibraka.
Yang pertama sih yang pastinya ditanemin dulu di dalam hati.
Jadi untuk apa?
Sih saya ke sini nih? Seleksi di
Itu yang pertama.
Jadi setiap misalkan Genta ngerasa sedih, pasti ada sih sedihnya itu.
Ingat aja, Genta di sini tugasnya untuk ngebanggain orang tua.
Untuk mensukseskan pengibaran 2018.
Jadi apa yang di sini nih harus diniatin dan buat orang tua bangga.

genta sudah berusaha untuk mencapai kemampuan ini

Karena memang harapan dari kecil memang mau jadi polisi.
Jadi papa mama juga mendukung.
Jadi dari situ kita berpikir prestasi apa, karena hanya akademik saja kan.
Tidak ada dukungan dari prestasi-prestasi lainnya juga percuma.
Jadi dari situ kita coba lagi prestasi yang lain seperti contohnya Paskibraka ini.

Yang pasti sih motivasi dari diri itu masa muda tuh tidak akan terulang lagi.
Jadi kalau di masa muda kita tidak melakukan perubahan, kita nggak ngelakuin apa-apa.
Nanti di masa tua kita akan menyesal.
Karena masa muda hanya satu kali seumur hidup.

jadi entah akansu fullback kalau saya beruntung dengan peski braka
jadi sudah ada hal selanjutnya kali itu saya akan menyesal

Menghitung beberapa.
Beberapa jam lagi ketika para Paskibraka atau pasukan pengibar bendera pusaka 2018 akan menunaikan tugas negara untuk mengibarkan serta menurunkan replika Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka Republik Indonesia.
Pada hari ini, tanggal 16 Agustus 2018, ke-68 perwakilan 34 provinsi di Republik Indonesia melakukan persiapan terakhir mereka jelang tanggal 17 2018 saat mereka akhirnya harus melakukan semua tugas terakhir dari seluruh pelatihan dan juga karantina yang telah mereka laksanakan selama kurang lebih satu bulan terakhir ini.
Sejak tanggal 23 Juli 2018 mereka.
Datang jauh-jauh dari provinsi atau kampung halaman mereka masing-masing untuk menjejakkan kaki ke Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur, melaksanakan karantina. Dan saya akan ajak Anda untuk napak tilas sedikit perjalanan panjang para calon Paskibraka 2018 atau yang sudah menjadi Paskibraka 2018 karena sudah dikukuhkan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo pada tanggal 15 Agustus 2018 yang lalu.
Durasi karantina dan pelatihan Paskibraka 2018 memang tidak sampai satu bulan.
Tapi waktu tersebut bisa mengubah wajah, air muka, postur badan, tingkah laku, dan cara mereka memandang apa yang ada di hadapan mereka.
Berbeda dibandingkan saat mereka baru menginjakan kaki.
Melihat ke belakang saat mereka baru saja datang ke wilayah yang sama sekali asing, belum pernah mereka datangi sebelumnya, tentulah sangat menarik.
Tindak tanduk mereka masih menunjukkan bahwa para anggota Paskibraka 2018 ini layaknya anak baru.
Malu-malu, bingung, tidak yakin akan kemampuan mereka sendiri, dan belum mengetahui potensi ketahanan fisik serta mental yang mereka miliki.
Belum lagi situasi karantina yang serba baru untuk mereka.
Di sini, mereka bertemu dan saling mengenal.
Menyamakan langkah memang membutuhkan sebuah ikatan untuk membangun kekompakan dalam satu formasi baris berbaris.
Tetapi sinkronisasi tersebut tidak butuh waktu lama.
Para anggota Paskibraka sering terlihat mencuri-curi waktu untuk latihan, bahkan di saat mereka senggang atau beristirahat.
Inilah yang menumbuhkan kerjasama dan kualitas yang hanya dimiliki oleh mereka yang mempunyai etos perilaku di atas rata-rata.
Kemudian yang kita sangat bersyukur untuk tahun ini bahan yang kita terima, adik-adik Paskibraka yang kita terima tahun ini lebih baik.
Jadi tidak terlalu lama kita melatih atau penyesuaian terhadap gerakan atau apa yang kita latihkan.
Proses yang panjang tentulah membuahkan hasil.
Tiada lelah dalam berusaha yang tidak berbuah.
Buah bagi para anggota Paskibraka sebelum mereka melaksanakan tugas nantinya adalah pengukuhan mereka.
Agustus 2018 merupakan hari pengukuhan bagi mereka, para anggota Paskibraka.
Untuk resmi menjadi pasukan pengibar bendera pusaka.
Paskibraka di tahun ini.
Dengan memohon ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini, saya mengukuhkan saudara-saudara sebagai pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka.
Pada tanggal 17 Agustus.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan kemudahan dalam tugas negara.
Prosesi pengukuhan ini juga menjadi mimpi bagi anak-anak muda.
Yang sebelumnya bahkan tidak pernah membayangkan akan menginjakan kaki mereka di ibu kota Jakarta.
Dan bertemu dengan orang nomor satu di negeri ini.
68 anak yang mempunyai mimpi masing-masing.
Dan pada 17 Agustus 2018, mimpi mereka adalah bisa mengibarkan bendera merah putih.
Gladi kotor dan gladi bersih telah dilaksanakan di lapangan Istana Merdeka.
Mereka akan mempertaruhkan segenap kemampuan mereka pada peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Cerita yang mereka bawa, para Paskibraka 2018 ini dari kampung halaman mereka masing-masing memang berbeda-beda.
Tetapi ketika mereka sampai di lapangan ini, Istana Merdeka Republik Indonesia,
Mereka membawa satu cerita yang sama untuk melaksanakan tugas yang sama.
Mengibarkan serta menurunkan.
Sang Saka Merah Putih.
Akhir kata, selamat berjuang teman-teman Paskibraka 2018 untuk menunaikan tugas negara.